Ikut saya ke ruangan sebelah.
Jantungnya agak kencang ya.
Oh.
Dan Pak Rangga pun lagi bangun rumah di luar kota.
Tapi itu pun sudah disita semua sama
Jadi begitu, Pak.
Jadi semuanya sia-sia.
Mas Rangga meninggal.
Betul-betul tidak meninggalkan aku harta sedikit pun.
Jadi itu artinya aku sebentar lagi akan miskin.
Aku harus putar otak.
Aku akan menggunakan rumah ini.
Sebelum rumah ini diambil.
Aku akan buka praktek di sini.
Pokoknya aku gak mau miskin lagi.

itu tadi juga usia
jinudah kita bisa hasilin
Aku
coba deh kita bisa
Aku
doi balu jadi tuker
Karena jujur, Bu, saya belum siap untuk menikah, Bu.
Karena saya ini masih kuliah, Bu.
Saya pernah melakukan itu sekali.
Tapi sama pasien saya memang kena penyakit.
Jadi janinnya memang mesti diangkat.
Saya nggak mau.
Gara-gara kehamilan saya ini masa depan saya jadi rusak.
Apalagi kalau orang tua saya tahu, Bu.
Pasti bisa-bisa diusir, Bu, saya dari rumah.
Saya akan bayar ibu lebih mahal.
Asalkan ibu mau bantu kami.
Gimana ya? Sebenarnya ini melanggar hukum.
Ini gak akan datang lagi.
Ibu bisa kan bantu kami?
Tapi tolong hal ini dirahasiakan ya.
Iya Bu, kami janji akan menjaga rahasia itu.
Ya kan, Beb?
Yaudah, ikut ke ruangan saya.
Gimana, Bu? Pacar saya?
Aman-aman aja kan, Bu?
Iya, masih di dalam. Sebentar lagi juga sadar.
Oh ya, saya tinggal dulu ya. Saya mau kubur janin.
Iya, makasih ya, Bu ya.

Mam, gak ada orang yang mau ngelahirin tiap hari.
Tapi orang bodoh yang ingin membunuh janinnya hampir setiap hari.
Jadi aku bisa memanfaatkan mereka.
Iya. Aku akan membuka praktek sendiri.
Dengan kedok praktek bidan aku.
Pasti gak ada yang curiga.
Ya, silakan masuk.
Apa benar klinik ini bisa buat aborsi?
Anda perlunya aborsi atau cek kehamilan?
Saya nggak mau anak ini.
Soalnya anak ini bukan anak suami saya.
Kalau saya kena masalah, berarti kamu harus tanggung jawab.
Iya, Bu, saya janji saya akan tutup mulut.
Asalkan Ibu bantu saya.
Iya, saya bantu.
Tapi tarifnya mahal.
Saya akan bayar berapapun yang Ibu mau.
Iya, ini apa keluhannya?
Ini dokter, pacar saya mau aborsi.
Ikut saya ke ruangan sebelah. Iya, dokter.
Jantungnya agak kencang ya.
Ih.
jantungnya agak bincang ya
emang gitu ya dok
Bu RT kenapa?
Maaf, Bu, saya muntah di sini.
Soalnya toiletnya lagi ada orang.
Saya nggak tahan, Bu.
Ya udah gak apa-apa.
Kok saya seperti nyium sesuatu ya?
Kayak bau bangkai gitu.
Sepertinya asal baunya dari sana.
Aduh.
Kalau Bu RT sampai menemukan janin yang aku kubur itu.
Bisa-bisa Bu RT curiga.
Enggak.
Enggak, itu bukan apa-apa, nggak usah dilihat, Bu.
Itu.
Itu bangkai tikus yang tadi pagi saya kubur.
Nanti kalau ibu lihat tambah mual lagi.

Ibu jadi USG.
Mulai sekarang aku harus lebih berhati-hati.
aku gak boleh kubur jam janin itu lagi di sini

Nita, ya Allah, Ibu kangen sekali sama kamu.

Butuh bantuan ibu.
Bantuan apa? Apa yang bisa Ibu bantu buat kamu?
Ibu tolong kuburin janin-janin yang udah aku aborsi.
Apa? Janin? Aborsi?
Bisa gak sih gak kenceng-kenceng?
Kalau orang denger gimana?
aku udah buka praktek aborsi bu
Aku udah buka praktek aborsi, Bu.
Janin yang kamu aborsi itu.
Dia berhak untuk hidup.
Dia itu tidak berdosa.
Bukan mau dengerin ceramahnya ibu.
Ibu bisa bantuin aku apa enggak?
Ibu gak mau bantuin kamu.
Pokoknya ibu gak mau.
Ibu tuh gimana sih? Ibu bisa aja nguburin orang-orang yang ibu gak kenal.
Tapi masa sama anak sendiri gak mau?
Sebelum Allah murka.

Ngomong dari tadi kalau nggak mau.
Gak usah kebanyakan ngoceh.
Kecewa sama ibu.
Nanti dibantu ya, Pak.
Oh ya, kalau gitu saya permisi.
Kamu kok pulang-pulang cemberut gitu?
Habis dari mana sih, Bu?
Itu loh, Pak.
Jelas aku lihat dengan mata kepalaku sendiri, Pak.
Tapi Bu Mita gak mau ngakuin.
Kalau dia sudah suruh orang.
Untuk ngubur janin hasil aborsi ilegalnya itu, Pak.
Apa itu benar, Bu?
Ya bener lah, Pak. Emang Bapak pernah lihat ibu bohong?
Ibu tenang dulu, jangan pakai emosi.
Kalau memang Bu Mita.
Buka praktek aborsi ilegal.
Sudah pasti saya sebagai ketua RT di sini tidak tinggal diam.
Kita nggak boleh buru-buru, Bu.
Nggak boleh gegabah.
Kita harus menemukan bukti yang jelas dulu.
Baru kita ambil tindakan.
Iya, iya. Bapak benar.
Ya udah kalau gitu.
Kita bicarakan di dalam.
Bukan, Pak. Bapak lihat sendiri kan?
Gelagat Bu Mita mencurigakan.
Wanita tadi itu pasti mau aborsi.
Cepat telepon polisi, Pak. Sebelum terlambat.
Kamu yang sabar ya. Anda.
Tertangkap basah.
Telah melakukan tindakan aborsi ilegal.
Kita bicarakan di kantor.
saya mau sama mereka bu pak
Pak.
Pak, Pak, saya nggak salah.
Pak, Pak, lepasin saya, Pak.
Bu RT, jelasin dong sama mereka.
Kalau saya itu gak salah.
Ibu menyerah saja.
Ibu harus mempertanggungjawabkan perbuatan ibu.
Sesuai jalur hukum yang ada.
sampai jumpa lagi